Kita ke informasi lain, ratusan polisi Pamong Praja Kota Bandar Lampung terlibat kericuhan dengan puluhan pedagang saat melakukan penggusuran.
Akibatnya 5 orang pedagang terluka dan dilarikan ke puskesmas terdekat.
Kericuhan antara ratusan polisi Pamong Praja Kota Bandar Lampung dengan puluhan pedagang pasar Griya Sukarame ini akhirnya tidak dapat dihindarkan Jumat siang.
Keduanya terlibat saling tarik dan baku hantam.
Tidak hanya pria, sejumlah ibu-ibu dan anak kecil ikut turut serta.
Suasana semakin memanas akibat tindakan sejumlah anggota Satpol PP.
Selain memukul, mereka juga berusaha mengamankan pedagang.
Untuk menghalangi polisi Pamong Praja masuk ke pasar, pedagang juga membuat blokade dari ban dan kayu bekas.
Lima orang pedagang terluka dan harus dibawa ke Puskesmas Sukarame yang berada di samping Pasar Gria Sukarame.
Pedagang semakin kesulitan saat petugas menggunakan alat berat.
Di tengah teriakan pedagang, petugas terus merobohkan.
Satu persatu bangunan di Pasar Gria Sukarame.
Sedikitnya terdapat 44 kios yang berdiri di tanah seluas 3 hektare tersebut.
Ini adalah siapa itu? Lurah yang mengintimidasi kami setiap hari.
Lurah mana, Bu?
Lurah Sukarame.
Namanya siapa, Bu?
Jadi gimana Bu dengan terkait penggusuran ini sendiri, Bu?
Ya kejamlah, ini nggak ada kemanusiaan.
Kita ini negara hukum, taatin hukum dong.
Kita ini Pak bukan nggak berusaha Pak, udah ke mana-mana.
Tapi nggak ditanggepin.
Kami ke wali kota itu udah 2 kali.
Ke anggota DPR di komisi berapa nggak ditanggepin.
Sebelum melakukan penggusuran,
Pemerintah Kota Bandar Lampung mengaku telah berulang kali memberi peringatan kepada pedagang.
Pemkot meminta pedagang yang berada di lokasi itu untuk segera pindah.
Rencananya, tanah milik Pemkot Bandar Lampung ini akan digunakan sebagai kantor Kejaksaan Negeri Bandar Lampung.
Sebelumnya yang jelas kita melalui.
Prosedur, sudah sesuai dengan SOP.
Kita sudah lakukan.
Hanya saja yang kita sayangkan di sini.
Ada teman-teman yang mengatasnamakan LBH-nya ya.
Bahwa mereka merasa berkepentingan soal di situ ya.
Pasar Gria Sukarame ini dibangun tahun 1998 oleh pemerintah Kota Bandar Lampung.
Namun sejak tahun 2005 pasar ini sepi dari aktivitas perdagangan.
Meski begitu, puluhan pedagang tetap tinggal di kios-kios yang.
Dibangun pemerintah Kota Bandar Lampung tersebut.